Silakan diambil gambarnya teman-teman, karena waktunya ini ya dibatasi.
Cukup ya? Belum, belum.
Silakan diambil gambarnya teman-teman, karena waktunya ini ya dibatasi.
Dua alat bukti sudah kita temukan, cek urinnya positif, kemudian apa namanya?
Barang bukti narkotika jenis ganjanya.